Singapura telah menemukan kasus varian Delta Plus atau Delta AY4.
Penemuan varian Delta Plus di Singapura dikhawatirkan akan menyebar ke negara-negara Asia lainnya.
Apakah varian Delta ini memiliki karakteristik yang dapat mempengaruhi laju penularan, keparahan gejala maupun vaksinasi?
Ini melalui sambungan Zoom.
Saya sudah bersama Sony Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Dan ada Prof. Chandra Yoga Aditama, Direktur Pasca Sarjana Universitas Yarsi dan Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Selamat pagi Bapak-bapak.
Terima kasih Pak Soni dan Prof Chandra sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya ingin ke Prof Chandra dulu, Prof.
Kita ingin mengetahui biar tidak salah memahami apa yang dimaksud dengan varian Delta AY 4.2 ini.
Menjelaskannya secara sederhana bagaimana, dok, Prof?
Ya, gini, sebelum sampai ke AY 4.2, saya mau mundur dulu sedikit.
Ini kan ada gelombang satu di dunia ya, ada gelombang satu, ada gelombang dua, ada gelombang tiga.
Barusan kan ditulis di situ bahwa tidak pernah naik secara mendadak begitu ya.
Nah, gelombang satu dunia itu terjadi pada 4 Januari 2021, kemudian turun sampai 15 Februari.
Dan kemudian naik lagi sampai gelombang.
Kemudian turun lagi sampai 14 Juni dan mulai naik lagi sampai gelombang ketiga 23 Agustus.
Dan sesudah itu dia turun lagi sampai 11 Oktober dan sudah mulai naik lagi sedikit.
Kita tidak tahu apakah ini akan naik lagi, tapi kalau kita lihat gelombang satu turun, dia naik lagi.
Gelombang dua turun, naik lagi.
Gelombang ketiga turun, sekarang sudah seakan-akan sampai dasarnya.
Dunia ini pada 11 Oktober dan sudah naik sedikit.
Mudah-mudahan tidak naik terus gara-gara AY 4.2, tapi ini gambaran umum di dunia.
Itu satu yang saya ingin sampaikan tentang gambaran.
Kemudian tentang varian ya.
Seperti kita ketahui pada akhir 2020 atau awal 2021 dari India dikenal sebagai namanya varian yang namanya B1.
Oke, belakangan orang tahu 1617 itu bukan cuma satu, ada tiga.
Yang kemudian dikasih nama varian Kappa.
Walaupun sekarang tidak dikasih nama kapal lagi karena sudah bukan variant of interest.
kemudian ada b seribu enam ratus tujuh belas dua
Itu yang disebut sebagai varian Delta.
Yang oleh WHO digolongkan sebagai variant of concern.
Jadi penyebab kenaikan kasus di banyak negara termasuk Indonesia.
dan yang ketiga ada b seribu enam ratus tujuh belas tiga
Yang memang belum dapat nama karena tidak dampaknya belum terlalu jelas.
Nah, dari tiga ini yang kita bicarakan kan yang titik dua.
Yang varian Delta.
Varian Delta ini kemudian ada anaknya lagi begitu ya. Jadi B161.
Ada anaknya lagi, ada yang A, ada yang I, ada yang J, ada yang K.
Dan yang banyak dibicarakan adalah sekarang yang jenis AY.
AY itu sudah ada sekitar 75 jenis dari AY itu.
Tapi yang paling banyak dibicarakan AY.4.
Nah, AY.4.2 bagian dari 16.17.2 tadi, AY.
Kenapa di Inggris?
Karena memang yang punya data cukup lengkap.
Kenapa disebut AY?
Karena ada mutasi di dua.
Di protein yang namanya A222V.
Maaf ini agak terlalu teknis.
Dan ada mutasi juga di Y145H.
Jadi tegasnya AY 4.2 ini kalau diurut turun ke atas.
Memang bagian dari B1617.2 atau varian Delta.
Dan kalau ke atas lagi, ini bagian dari.
B1617, kalau ke atas lagi tentu bagian dari varian Delta.
Sampai hari ini atau sampai kemarin lah.
Kan dunia mengirimkan data ke GISAID, genomic ya.
Dan ada di 42 negara, dan seperti tadi Mas Farid sampaikan beberapa hari yang lalu Singapura melaporkannya.
Itu kira-kira gambaran saya mencoba menjelaskan.
Semudah mungkin mudah-mudahan bisa ditangkap.
Kalau untuk efikasi vaksin juga berdampak nggak dok, Prof?
Atau juga implikasinya terhadap status infeksius atau tidaknya bagaimana dibanding yang lain?
Jadi kalau ada varian baru, mau Delta, mau Alpha, mau Beta, mau 4.2, selalu dilihat terhadap
Bagaimana terhadap penularannya?
Dua, bagaimana terhadap berat ringannya penyakit.
Bagaimana pengaruh varian baru terhadap kemungkinan infeksi ulang?
Keempat, bagaimana dampak varian baru terhadap alat diagnosis.
Dan kelima, bagaimana dampak varian baru terhadap efektivitas vaksin.
Selalu lima ini yang dikemukakan datanya.
Kalau datanya sudah lengkap, maka varian itu akan dikelompokkan sebagai VOC.
Datanya sudah lengkap.
Misalnya saja varian Delta, kita sudah punya data terhadap lima ini.
Satu, satu, satu, satu sudah jelas.
Si AY 4.2.
Ini karena baru dan jumlahnya relatif masih kecil di dunia ini dibandingkan yang lain.
Maka yang ada baru data terhadap penularan.
Belum ada data lengkap terhadap yang lainnya.
Terhadap penularan ini ada dua data yang sudah ada.
Dan yang kedua ada data di Inggris.
Data terhadap yang lain kita masih tunggu dan mungkin akan ada beberapa waktu lagi.
Walaupun sekarang sudah orang sudah berhipotesa.
Tapi saya sih lebih suka kalau sudah ada data ilmiah yang pasti daripada kita berhipotesis.
Saya ke Pak Soni kalau gitu saya akan bertanya soal data ini sudah ada termonitor, Pak.
Dari kasus varian atau subvarian Delta Plus ini di Indonesia, Pak?
Ya, sejauh ini belum ada ya.
Tadi yang Prof. Chandra menjelaskan sudah dengan sangat baik.
Nah, cuma memang sudah ditemukan di Singapura.
Oleh karenanya kita perlu kewaspadaan.
Salah satu bentuk kewaspadaan kita adalah bagaimana memperketat screening pelaku perjalanan internasional.
Kemudian yang kedua, kita meningkatkan testing dan juga tracing.
Ini terus dilakukan oleh pemerintah dan kami selalu menjelaskan bahwa apa pun variannya.
Cara efektif pencegahannya.
Karena ini virus yang sama.
Masih sama, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan.
Nah, memang kalau misalkan kita sangat tidak berharap varian ini masuk ke Indonesia.
Kalau sampai masuk dan dia lebih menular daripada varian Delta.
Lalu kemudian bisa menurunkan efektivitas vaksin.
Kalau masyarakat lengah, tidak mematuhi protokol kesehatan.
Tentu akan berdampak terhadap percepatan lonjakan kasus.
Nah, ini yang betul-betul menjadi concern kita, menjadi sebuah kehati-hatian.
Pak Soni, kalau melihat realita hari ini.
Mobilitas masyarakat dengan level PPKM yang berada di level 2 di sejumlah wilayah begitu ya di Indonesia.
Dan melihat juga ini adalah tetangga kita yang sudah ada kasusnya.
Apakah kewaspadaan ini perlu ditingkatkan di pintu masuk pintu masuk pergerakan orang?
Khususnya jalur udara atau jalur laut.
Bagaimana sistemnya yang akan diterapkan nanti?
Betul, Bung Ferdi.
Jadi yang pertama adalah kita membatasi entry point.
Ya, titik masuk yang diperbolehkan.
Tidak semua bandara internasional kita boleh menerima kedatangan internasional.
Tidak semua pelabuhan kita boleh menerima kedatangan internasional.
Dan tidak semua pos lintas batas negara kita yang merupakan.

Makanya pemerintah menetapkan hanya beberapa entry point.
Sebagai contoh yang sekarang diperbolehkan hanya di Jakarta, lalu kemudian di Surabaya, di Bali, ya, terus kemudian di Samratulangi.
Jadi di situ kita juga langsung melakukan tes PCR begitu orang tiba.
Jadi selain diperiksa dokumennya.
Termasuk dokumen hasil pemeriksaan PCR sebelum keberangkatan dan juga kartu vaksinasi.
Dia juga langsung kemudian dites PCR.
Nah, di situ ditunggu selama 1 jam.
Bagi mereka yang positif langsung dipisahkan.
Sehingga memang kita sekarang mendorong dan memang mewajibkan tes PCR dilakukan di entry point.
Bukan di tempat karantina.
Untuk menghindari terjadinya transmisi penularan selama orang berpindah.
Dan juga selama karantina tadi.
Makanya kita jauh lebih ketat sekarang.
Dan negara-negara yang diperbolehkan masuk ke Indonesia juga sangat dibatasi.
Hanya ada 19 negara.
Dengan asumsi berbagai indikator epidemiologinya baik.
Termasuk positivity rate-nya.
Terus kemudian kasus terkonfirmasi positifnya.
Jadi memang kita sangat berhati-hati terhadap kasus impor.
Terutama munculnya varian baru tadi.
Oke, oke, saya ke Prof Chandra.
Prof, dengan skema pengawasan yang diterapkan oleh Satgas melalui pemerintah.
Apakah kemudian masih ada potensi celah untuk bisa masuk subvarian Delta ini?
Apa mitigasi yang lebih cepat, Prof, agar kondisi ini tidak mengkhawatirkan?
Begitu ya, karena sudah mulai keluar nama-nama varian seperti ini.
Masyarakat sudah mulai awas nih, Prof.
Ya, nomor satu setuju saya.
Masyarakat harus awas kalau ada varian-varian.
Ini karena memang ini mungkin berkembang dari waktu ke waktu.
Itu nomor satu.
Nomor dua, memang tidak ada cerita yang cepat.
Semua harus dilakukan secara sistematis.
Pak Soni sudah sampaikan tadi.
Saya betul 5 poin sebagian besar disampaikan oleh Pak Soni.
Nomor satu tentu saja tetap untuk kita anggota masyarakat.
Tetap melakukan 3M atau 5M sesuai dengan protokol kesehatan.
Sementara pemerintah tetap menerapkan PPKM sesuai dengan levelnya.
Seperti Mas Ferdi sampaikan.
Memang kalau sekarang kita keluar rumah.
Begitu saya kadang-kadang keluar rumah kita lihat bahwa.
Di mana-mana sudah rame ya.
Dan tidak semua orang menggunakan masker dengan benar.
Jadi saya kira ini perlu terus-terus diingatkan.
Bagus untuk CNN menggunakan acara ini untuk kembali mengingatkan masyarakat.
Itu nomor satu.
Kemudian nomor dua kan soal 3.
T, tes, treatment, dan telusur begitu ya.
Itu kita harus tingkatkan ini.
Karena ini bicara tentang AY.4.2.
Maka yang harus juga ditingkatkan bukan hanya tes PCR biasa.
Kita tahu bahwa kalau ada whole genome sequencing, negara itu akan mengirimkan ke GISAID yang mengumpulkannya ya.
Berdasarkan data sampai tadi malam itu Indonesia sudah mengirimkan 8.350 genom ke States.
Memang ini meningkat jauh karena dulu kita hanya periksa
tapi sekarang sudah delapan tiga ratus lima puluh
Tapi kalau dibandingkan negara lain ini masih lebih sedikit gitu ya.
kapur itu delapan sembilan ratus
Filipina itu 16.000 yang sudah dikirimkan.
India itu 70 ribu yang sudah dikirimkan.
Saya tidak mau bandingkan dengan Amerika.
Yang sudah mengirimkan 1,4 juta atau 1,1 juta.
Jadi saya usul Pak Tony dan teman-teman di kementerian itu juga tolong whole genome sequencing ini terus ditingkatkan.
Sudah bagus naik, tapi naikkan terus.
Terus yang kedua soal tested.
Yang ketiga soal vaksinasi memang harus terus ditingkatkan.
Kita bersyukur vaksin-vaksin terus berdatangan.
Saya kebetulan juga anggota dari IAPG COVAX.
Saya kira 3 hari yang lalu kami baru rapat karena ada sumbangan vaksin cukup besar dari European Union dan sebagian cukup banyak akan datang ke Indonesia.
Tapi balik lagi kalau cerita India ini mohon maaf ya.
India itu sekitar seminggu yang lalu sudah menyuntikkan 1 miliar dosis vaksin.
Sementara penduduk India 4 kali kita.
Kalau dibagi 4, kan kalau 1 miliar bagi 4 harusnya kita sudah bisa menyuntikkan 250 juta dosis vaksin.
Saya kira sekarang belum sampai ke situ.
Itu yang mesti terus ditingkatkan.
Itu yang ketiga.
Keempat yang tadi dibahas tentang penjagaan dari pintu masuk.
Bagaimanapun penjagaan di pintu masuk harus ditingkatkan.
Saya punya dua usul konkret selain yang sudah bagus sekarang dilakukan.
Nomor satu, sekarang ini kan orang kalau negatif kan dikarantina 5 hari.
Memang kalau menurut WHO, rata-rata masa inkubasi itu kalimatnya 5, 6 sampai 14 hari.
Jadi antara 5 6, Indonesia ambil yang 5 daripada yang 6.
Akan bagus ambil yang 6 sebenarnya Pak ambil yang 5.
Nah, 2 bulan yang lalu keluar dan meta analisa yang menganalisa sekian ratus.
Penelitian di seluruh dunia dan keluar dengan angka masa inkubasi itu 7 hari.
Jadi saya usul konkretnya yang pertama, 5 hari karantina ini kalau bisa dinaikkan 6 atau 7 hari mungkin akan lebih baik.
Tapi yang kedua yang lebih penting lagi, sudah lewat masa karantina itu 5 hari kayak 6 hari, 7 hari.
Orangnya kan akan pergi ke hotel atau pergi ke rumahnya.
Itu tetap harus diawasi.
Ada juga negara yang mengawasi sampai 21 hari.
Sesudah karantina ini.
Jadi masih ada dalam kendali petugas kesehatan setempat.
Tidak perlu lagi dari pusat.
Kalau dia pergi ke salah satu provinsi, maka dinas kesehatan atau puskesmas itu diberitahu.
Oh, ada bapak ini atau ibu ini baru datang dari negara itu, tanggal sekian keluar karantina.
Tolong diawasi sampai tanggal sekian.
Saya kira itu bisa dilakukan dengan sistem yang sekarang.
Begitu juga ada itu yang keempat.
Dan yang kelima terakhir, kita semua berharap kasus tetap landai, mudah-mudahan jangan naik lagi.
Tapi kalau toh sampai naik lagi tentu harus ada upaya-upaya.
Yang bagus dilakukan di rumah sakit dan sebagainya.
Jadi saya sampaikan Pak Ferdi juga Pak Tony.
Beberapa hari yang lalu itu Persatuan Rumah Sakit Seluruh Indonesia baru melakukan kongres.
Dan itu dibuka oleh Bapak Presiden.
Dan Bapak Presiden mengingatkan juga hati-hati kemungkinan kasus berbagai varian baru.
Beliau mengingatkan rumah sakit.
Jadi saya kira rumah sakit juga harus tetap alert dan waspada.
Jadi 5 poin ini yang perlu dijaga untuk agar kasus ini tidak.
Menjadi tidak terkendali. Oke.
Oke, baik, Pak Soni nanti tentu akan menjawab rekomendasi dan usulan ini.
Apakah kemudian juga bagaimana strategi untuk potensi gelombang ketiga?
Nanti dijawabnya setelah jeda Pak, kita akan kembali lagi di CNN Indonesia News Hour.
Dan kita masih melanjutkan dialog kita siang ini bersama Prof Chandra dan Pak Soni.
Kita ke Pak Soni. Pak Soni, bagaimana menjawab rekomendasi dan usulan dari Prof Chandra tadi?
Soal capaian vaksinasi yang saat ini juga masih rendah.
Apalagi ke kelompok kelompok rentan seperti lansia juga masih begitu kecil angkanya.
Termasuk juga soal masa isolasi tadi.
Apakah kemudian ini akan jadi salah satu pertimbangan untuk mengantisipasi hal hal yang berkaitan dengan kasus varian baru?
beritahu pak sonny
Ataupun juga potensi gelombang.
Ketiga yang diramal oleh sejumlah.
Ya, jadi yang pertama soal
dua ratus delapan juta penduduk
Indonesia ya. Itu targetnya.
Lalu kemudian dari 200.

Sudah 183 juta.
Yang sudah divaksin.
Nah, kalau kita lihat dari 190.
Itu yang sudah divaksin.
Dosis kedua lengkap.
Itu sudah mendekati 74 juta.
Sudah cukup besar sebetulnya mengingat.
Wilayahnya kepulauan ya.
Ada tantangan dalam distribusi.
Vaksin, dan seterusnya.
Lalu kemudian untuk
Lansia itu sebetulnya sudah.
Sangat baik. Tapi memang.
Menjadi PR bagi kita.
Di beberapa daerah ya.
Capaian vaksinasi lansia ini sebagai contoh.
Kalau di Jakarta itu dosis pertama.
Terus juga yang.
Dosis lengkap itu sudah sekitar 85%.
Ya, di beberapa wilayah.
Seperti Jawa Barat, Jawa Timur.
Dan Banten ini masih di bawah 40.
Makanya ini harus dipercepat.
Karena bagaimanapun juga.
Target kita adalah satu, mencegah.
Selama mungkin jangan sampai terjadi.
Lalu yang kedua ya, kita harus mempercepat.
Vaksinasi untuk menghindari.
Tingkat keparahan dan tingkat.
Kematian yang lebih tinggi kalau sampai.
Terjadi gelombang ketiga.
Terkait dengan rekomendasi.
Untuk masa karantina.
Terima kasih masukannya.
Prof. Chandra. Jadi memang.
Kemarin kan sebelumnya kita sudah
Karantina. Lalu kemudian.
Minggu lalu kita kurangi menjadi.
Hari. Tentu dengan
Berbagai pertimbangan ya.
Dan juga kebijakan yang diambil.
Oleh pemerintah ini kan sifatnya.
Kondisi. Jadi selalu.
Seperti leveling PPKM saja.
Melihat perkembangan, makanya di review.
Setiap 1 sampai 2 minggu.
Tidak dalam waktu yang sangat lama.
kebijakan lainnya, begitu kita.
Menemukan kasus positif.
Dari pelaku perjalanan.
Internasional selalu dilakukan.
Terima kasih Prof Chandra. Karena
Takutnya itu adalah varian baru.
Sehingga sampel dari
Para pelaku perjalanan internasional.
Yang tadi positif, baik pada
Saat kedatangan dites maupun.
Di hari ketujuh sebelumnya dan.
Sekarang di hari keempat sebelum.
Dia pulang menjalani masa.
Karantina itu memang.
Dites lagi.
Dan masih ada tuh ketika di hari keempat.
Yang positif dan hasilnya.
Dikirim untuk dites.
Itu menjadi catatan kita.
Tetapi juga ini juga penting ya.
Para pelaku perjalanan internasional.
Tadi bukan hanya menjalani masa karantina.
Tetapi sesudahnya ada.
Masa pengawasan ya, kecuali.
Memang dia berada di dalam.
Seperti para wisatawan.
Yang akan datang ke Indonesia.
Itu kita buat syaratnya.
Cukup ini ya, cukup ketat.
Sehingga tidak sembarangan.
Orang bisa masuk ke Indonesia.
Nah, makanya karena syaratnya juga ketat.
Sampai sekarang juga akhirnya belum ada orang yang.
Datang untuk berwisata.
Ini juga menjadi catatan tersendiri.
Gitu, Bung Ferdi. Oke, baik.
Kita dengan kondisi seperti sekarang ini.
5M atau 3M ini.
Masih ampuh nggak, Prof? Atau
Ada jurus lain yang
Kemudian ditambah begitu.
Supaya pertahanannya semakin kuat.
Ya, pertama saya mau apresiasi.
Apresiasi dulu CNN ya kalau kita lihat.
Di bawah tulisannya Indonesia waspada.
Varian Delta AY.4.2.
Saya tahu beberapa.
Tempat atau beberapa.
Katakanlah saya diwawancara oleh tempat lain.
Yang menyebutkan waspada varian Delta Plus.
Kalau menggunakan Delta Plus nggak terlalu.
Salah gitu. Tapi karena ini kan memang Delta.
Kemudian berpindah begitu, bukan berpindah.
Kemudian ada turunannya.
Tapi varian Delta Plus itu bukan hanya
AY.42. Kita ingat.
Bulan Mei Juni dulu.
Saya kebetulan waktu itu ada.
Kayak video call dengan teman-teman.
Di India itu.
Konjen kita mengatakan di India pada waktu itu.
sedang ada Delta Plus juga. Delta Plus.
Waktu itu bukan AY.4.2.
Delta Plus India waktu itu adalah.
Berapa 417 atau berapa gitu. Jadi Delta Plus itu namanya.
Bisa macam-macam. Memang itu istilah yang umum.
Dikemukakan, tapi baguslah kalau.
CNN memakai AY.4.2.
Karena ini spesifik apa yang akan.
Kita bicarakan. Itu nomor satu yang mau disampaikan.
Nomor dua, tentang apa yang perlu.
Dilakukan sejauh ini.
Kan kita bicara bukan.
Sejauh ini kan bukti ilmiah dan bukti.
Ilmiah yang ada memang mengatakan bahwa 3M.
Itu atau bahkan 5 M.
Itu adalah cara yang paling.
Baik sekarang untuk pembatasan sosial untuk.
Mengatasi berbagai jenis varian.
Berbagai jenis pandemi.
Gamma, dan Delta. Jadi saya kira
Kita tetap lakukan 3M, 5M.
Cuman yang penting adalah kepatuhannya.
Itu ya, Mas Teddy, kepatuhannya itu karena.
Seperti saya sampaikan, kita sekarang sudah
Cukup lihat orang yang
Tidak terlalu patuh lagi walaupun tadi saya.
Kita dengar Pak Soni punya angka-angka.
Statistik yang tentu lebih akurat.
Saya misalnya saja adiknya.
Istri saya kemarin baru ke kampung.
Di Jawa dan dia foto gitu, ada acara di.
Yang pakai masker cuma dia datang.
Dari Jakarta gitu. Sampai istri saya.
makanya ini memang di sana nggak ada lagi
Virus COVID. Jadi memang ini mesti.
Terus diingatkan karena tapi.
Kalau kita lakukan 3M atau 5M ini dengan
Tepat, dengan maksimal, maka itu.
Akan sangat membantu untuk menurunkan.
Pembatasan. Cuman Mas Ferdi, saya ingatkan.
Sekali lagi tidak mungkin.
Pembatasan sosial tadi. Jadi kalau
Bahasa Inggrisnya kan mereka mengatakan.

M, 5M nya harus jalan, termasuk jaga.
Pembatasan sosial oleh pemerintah dengan PPKM.
Jalan secara atau optimal.
Vaksinasi juga harus jalan secara maksimal atau optimal.
Tiga-tiganya harus jalan.
Kita masyarakat punya peran untuk.
Melakukan 3M atau 5M.
Kita punya peran untuk.
Memang harus dites, melakukan tes.
Kita juga punya peran untuk pergi divaksin.
Untuk kalau memang vaksin itu.
Diperlukan. Nah, saya ingin
Sampaikan satu hal saja tentang vaksin ini.
Mas Ferdi. Jadi begini.
Kita tahu bahwa ada saja.
Kelompok orang yang menolak divaksin dengan berbagai
Alasannya. Bukan hanya untuk COVID.
Untuk semua hal itu selalu ada. Nah, dengan
Dengan makin meningkatnya cakupan vaksin.
Maka kita akan berhadapan dengan
Pemerintah akan berhadapan dengan dua hal.
Kelompok orang yang menolak divaksin.
Kedua yang namanya hard to reach population.
Orang yang sulit dijangkau. Kita tahu.
Beberapa negara yang angka.
Sekarang mengajak-ngajak, ayo dong, ayo dong.
Yang lain gitu ya. Bahkan.
Beberapa negara saya tahu persis.
Kalau kita vaksin, sekarang-sekarang ini dikasih uang.
Begitu supaya orang yang.
Ragu-ragu mau datang vaksin. Jadi saya kira.
Jadi sekarang tentu Pak Tony dan teman-teman.
Sudah memperkirakan kalau.
Cakupan terus naik, kita mesti siap-siap menghadapi.
Gimana menghadapi vaksin.
Population. Ini cuma masukan saja.
Untuk teman-teman di kementerian.
Termasuk Pak Tony dan tim. Oke, baik. Terima kasih, Prof.
Terakhir saya ke Pak Soni.
Walaupun kita sudah menghadapi ini.
Hampir 2 tahun ya Pak Soni ya.
Tapi kemudian masih banyak catatan dan juga.
pr pr yang harus dikerjakan.
Tidak bosan tentunya.
Kita mengimbau masyarakat untuk.
Tetap melaksanakan prokes tiga.
M atau 5 M seperti yang disampaikan Prof.
Chandra tadi. Kita ingin
Sekali lagi apa yang ingin ditegaskan?
Lagi oleh pemerintah.
Terhadap kepatuhan dan juga bagaimana.
Disiplin begitu, tidak abai.
Dan tidak menganggap remeh bahwa kita masih.
Dalam situasi pandemi seperti sekarang? Silakan, Pak.
Ya, yang pertama.
Jelas pandemi belum.
Berakhir dan semua.
Masyarakat harus memahami.
Ini. Ya. Yang kedua.
Pemerintah tidak akan pernah bosan.
Satgas tidak akan pernah bosan untuk melakukan.
Berbagai upaya agar.
Masyarakat terus meningkat kesadaran.
Dan kepatuhannya jangan sampai turun.
Kami selalu menjelaskan bahwa.
Saat kasus sedang melonjak.
Atau saat kasus sedang melandai.
Perilaku masyarakat harus.
Tetap sama, pakai masker.
Jaga jarak, cuci tangan.
Kita banyak belajar dari negara lain.
Bahwa ketika mereka melonggarkan aktivitas.
Dan mobilitas diikuti oleh.
Pelonggaran protokol kesehatan yang ada.
Adalah lonjakan kasus.
Jadi jangan sampai itu terulang kembali.
Sehingga membebani pelayanan.
Kesehatan kita dan berimplikasi.
Terhadap peningkatan angka kematian.
Terus sadar dan patuhi.
Protokol kesehatan. Oke, kesadaran.
Dari diri sendiri dan juga patuh terhadap.
Protokol kesehatan menjadi kunci agar kita
Bisa terbebas dari.
Situasi yang sampai saat ini.
Kehidupan kita, yaitu situasi.
Pandemi COVID-19. Terima kasih.
Dialognya untuk siang ini, Prof. Chandra.
Dan Pak Soni, salam sehat.
Dan sampai berjumpa lagi.
Di dialog selanjutnya.